Telepon dari siapa, Ma? Pak Hadrian mau ngajak Mama bisnis. Sekalian nanyain putrinya.
Bisnis sama Hadrian. Katanya mama nggak senang sama istrinya. Iya, sama istrinya.
Sama bapaknya yang enggak. Pak Hadrian tuh baik sekali loh, Pak. Tegas dalam mendidik anak. Eh,

Aku sana sekarang ya. Iya, iya. Hey. Ri. Makasih banyak. Duduk, Ri. Aku harap uang yang nggak seberapa ini bisa bantu pengobatan bapak kamu ya.
Dari mana kamu dapetin uang ini? Ah, udah, kamu nggak usah pikirin itu. Yang penting Bapak
Kamu bisa sehat. Aku pergi dulu ya. Rumah kamu yang mana, Riz? Yang ini, Pak. Bagus juga ya rumah kamu. Terus kalau sekolahan tempat kamu ngajar di mana? Sekolah tempat saya ngajar di depan.
Sana tuh, Pak. Depan mana? Tuh. Gini loh. Ini kan rumah saya tuh di sini. Kalau sekolah tempat ngajar saya itu di depan.
Sini, Pak. Jadi kan jarak dari sini ke sini kan nggak terlalu jauh. Jadi hari Senin ngajar, Selasa ngajar, Rabu ngajar.
Kamis ngajar, Sabtu juga ngajar. Jumat dulu kali, Pak. Iya, saya tahu. Kamu keluar ke sana beli rokok kek? Rokok saya
Masih satu dus, Pak. Ya keluar aja, cari udara segar. Pak, Bapak lupa kali, Pak. Besok jadwal main golf, Pak. Oh, kalau gitu saya turun dulu ya, Pak.

Telepon dari siapa, Ma?
Mau ngajak Mama bisnis.
Sekalian nanyain putrinya.
Kok bisnis sama Adrian?
Sama bapaknya yang enggak.
Pak Hadrian tuh baik sekali loh, Pa.
Tegas dalam mendidik anak.
Putri bontotnya Pak Hadrian sama sekali nggak mirip sama istrinya.
Papa yakin Gisa itu sulit tuh cari jodohnya.
Iya, karena sifatnya sama dengan mama.
Gak ada yang berani laki-laki nikahin dia.
Lelah.
Memangnya kalau mirip kenapa?
Papa mestinya sadar dong, Pa.
Papa itu beruntung punya istri seperti Mama, tahu nggak?
Pinter cari duit, berkepribadian.
Teman-teman papa semua tuh pada ngiri sama papa, tahu nggak?
Bisa jadi suami Mama.
Ya, terserah Mama lah.
La la la.
Memang mama kan toladan di keluarga.

Tapi itu bukan berarti aku mau balik lagi ya sama kamu.
Kamu ngapain sih ke sini?
Emangnya kenapa? Emang aku nggak boleh ketemu sama kamu?
Kenapa sih?
Kamu itu kenapa ke sini sih?
Oh, kamu malu punya pacar kayak aku?
Enggak, bukan gitu.
Ya, gimana kamu keadaan kamu udah baik?
Aduh, jangan pegang. Nggak apa-apa ini. Ini cuma memar biasa doang kok.
Udah nggak apa-apa kan? Ya udah.
Kamu dapat uang dari mana sih?
Ya udahlah, kamu pulang aja ya sekarang ya. Aku harus kerja.
Ya udah. Tapi kamu jangan lama-lama ya.
Beliin aku makanan ya, aku lapar banget.
Gini, saya ada keperluan keluarga.
Saya boleh izin untuk pulang lebih cepat, Pak?
Keluarga kamu sedang ada masalah?
Oh, enggak sih, enggak.
Kebenaran ini urusannya penting sekali.
Terima kasih, Pak. Saya ke ruang ganti dulu sekarang.

Riri!